Masya Allah, Mimi.
Buka pintunya, Mi.
Kedorong pintu, Pi.
Bukan yang barusan, Mi.
Tadi Mimi teriak-teriak ada apa?
Iya, Pi, kecoa.
Masya Allah, Mi.
Mimi. Pipih kirain teh ada apa?
Pipi, itu di situ kecoanya. Mana?
Nah, untuk mempelajari fenomena sosial.
Teknologi di industri transportasi.
Untuk mempelajari fenomena sosial.
Tentang apa yang kamu tulis.
Itu ada beberapa teori.
Nah, jadi teori-teori tersebut dapat kita jadikan landasan.
Untuk pembuatan materi kita.
Masya Allah, Mi, Mi, Mi, Mi, Mi, Mi, Mi.
Aduh, aduh.
Aduh, maaf atuh.
Masya Allah, masih hidup, Mi. Mi.
Itu kecoanya, Mi.
Kalau bab tiganya sudah selesai, kirim saja lewat email.
Nanti saya periksa.
Terima kasih ya, Pak.
Salam buat ibu, Pak.
ibu sudah selesai kan
Diantar ke rumahnya.
Ya enggak lah, Bu.
Bimbingan kok lama banget.
Dari pagi sampai siang.
Bu, dia itu mahasiswa semester terakhir tahun ini.
Kalau dia nggak lulus, dia bisa DO.
Ibu cemburu ya?
Ih, siapa yang cemburu?
Makanya Pipi pulang.
Atuh, Mi. Ya udah bentar ya.
Nih, Bapak ke mana? Bapak tadi pergi.
Kalau nggak apa-apa.
Gara-gara si Naim.
Berarti sering dong Bapak ketemu sama dia.
Ya.
Enggak, Bu.
Ketemunya pas.
Kalau bimbingan aja.
Warna yang bagus buat seragam restoran kita.
Kan sudah pernah dibahas.
Perasaan tiap lu sendirian.
Kalau nggak ngelamun.
Bengong, galau, stres.
Lu diomelin mak lagi.
Tahu lu pakai nanya lagi.
Gue cuma nebak doang.
Ya udah, tebakan lo benar.
Salah satu alasan kenapa.
Sampai sekarang gue belum kawin?
Emang salah dia.
Semua impian gue berantakan.
Memangnya salah Babeh teh apa atuh, Ji?
Terus berapa baju mayang kelunturan?
Itu kelunturan baju murah yang lo beli kemarin kan?
Untung gue gak jadi beli.
Apa gue gak kena masalah juga?
Masalah sama siapa?
Kalau restoran Ibu sudah.
Bapak pasti akan bantu promosiin.
Ke semua teman-teman dan mahasiswa Bapak.
Tenang aja, Bu.
Termasuk sama yang tadi.
Kalau ibu masih marah.
Bapak nggak jadi bantu promosiin deh.
Itu tempat buat restoran.
Kayaknya kekecilan deh.
Bapak lihat di
Foto-foto ibu di HP semalam.
Indah kekecilan, Pak.
Nanti kalau kebesaran.
Bayar sewanya kemahalan.
Terus lanjut ke mall deh.
Yang bener ya, Pak.
Yang murahan. Pas dia cuci.
Harusnya prihatin, Pur.
Orang dia nyuci baju.
Bajunya luntur, ngelunturin pakaian orang.
Ya itu resiko dong.
Ya prihatin atuh, Pur.
Soalnya susah ngadepin mertua teh.

Di mana ngerti, Tis.
Kawin aja belum.
Tiba tiba banyak kecoa.
Denger istri saya teriak-teriak.
Emang lu berani?